Dari mana kamu tahu itu racun, ha?
Bapak kan tahu hal ini.
Papa kamu akan lebih percaya sama siapa?
Sama tante atau sama anak nakal kayak kamu?
Akibatnya.
Ibu kan sudah pernah bilang.
Kalau pulang sekolah, cepat pulang ke rumah.
Jadi Citra membawakan ini untuk ibu.
Makanya pulangnya telat.
Beliin jus buat ibu.
Ini bukan beli, Bu.
Ini dikasih sama teman-teman Citra.
Kakak minum jus yang nggak jelas kebersihannya.
Itu kan cuma
Gak apa-apa kok, ya.
Jusnya segar sekali.
Makasih ya, sayang.
Karena racun dari nenek sihir.
Akan mendapatkan apa yang aku mau.
Sini. Jangan ganggu ibu kamu.
Saya lagi baik, kamu main.
Ya. Kak.
Memangnya.
Kenapa ibu nggak

Diminum, Bu. Jangan diminum. Jangan diminum, Bu. Citra.
Citra, lebih baik kita keluar yuk.
Jangan diminum, Bu. Ibu jangan diminum. Ibu.
Kamu tahu itu racun, ha? Kamu ngintip ya? Tante jahat. Bapak.
Kita lihat aja nanti papa kamu akan lebih percaya sama siapa? Sama tante atau
Sama anak nakal kayak kamu. Dan kamu akan merasakan.
jadi baik buat tubuh ibu kamu
Tolong Citra. Ibu, tolong Citra, Ibu. Aku harus keluar dari sini. Aku
Cari bantuan. Tapi bagaimana?
Caranya Tuan nggak bisa keluar dari sini.
Ibu kenapa, Bu? Bu, ibu kenapa?
Jangan tinggalin kita, Bu. Ambilin minum. Ibu kenapa, Bu?

Gara-gara minuman jus dari Citra tadi.
Siang. Minumannya Citra. Iya, apalagi yang ngebuat ibu kamu seperti ini? Hah? Kayaknya.
Iya, Kak Rum. Soalnya kan kita
Nggak pernah tahu.
Apa aja yang dimasukin.
Citra ke dalam jus itu.
Simbok tahu apa sih? Dia kan biang
Ada di kamarnya. Udah tante kurung. Loh, kok
Citra, Citra, dengarin ya.
Jus minuman dari kamu.
Citra, apa kata bapak nanti kalau tahu?
Sakitnya makin
Wah, bisa dipukul dan diusir kamu.
Sayang kan bapak.
Kak, Tante, lihat tuh jendela.
Jangan dia kabur lagi.
Badannya kan kecil.
Kabur ke mana dia ya?
Awas nanti kalau ketangkep.
Ya udah, kalian berdua bantu tante untuk cari dia. Ayo.
kalian semua jahat
Kalian semua jahat. Kalian.
Pada ibu.
Ke mana sih anak itu?
Ke tempat bebek itu, Tante.
Di hutan, Tante.
Tapi kamu gak bisa lepas begitu aja.
Mau cari anak tolol itu.
Kalian jaga rumah.
Kalian jaga ibu.